Ngapain lo di sini?
Lu muncul dari mana?
Gua udah duduk di sini dari tadi.
Ya ampun Mondi.
Lo terakhir pacaran kapan sih?
Kaku banget kayak lap kering.
Udah, gak usah dipaksa kalau nggak inget.
Lo juga jangan tidur lama-lama.
Si Raya itu kayak kamu gini gak sih?
Kayak aku gimana?
Ya biasa aja sih.
Terus Raya itu udah punya pacar belum?
Kak Deyan pasti naksir ya sama Raya ya?
Ih, kok naksir sih enggak?
Kakak tuh cuma mau tahu.
Kan dia teman dekat kamu.
Terus kalau dibawa pacar,
Kesian dong kamu jadi obat nyamuk.
Udah deh, ngaku aja deh, Kak.
Ah, nggak usah pakai kayak gitu-gitu.
Aku juga udah tahu pasti kakak naksir kan sama Raya.
Gak naksir, cuman bertanya.
Iya, bertanya.
Abis itu suka deh.
Aku langsung chat Ryan ya.
Jangan, jangan.
Belajar, belajar, belajar.
Gengsi ngakuin.
Gak mungkin Kak Deyan cuma penasaran.
Tapi kenapa kalian telat sih?
Raya kan lagi deket sama Mondi.
Eh, malah bengong.
Udah belajar lagi.
Ya ampun, galak banget kakak aku.
Iya, ini aku belajar lagi nih ya.
Yaudah deh, kakak tinggal ya.
Jangan dikasih tahu Rayanya.
Tau gak ya?
Gue harus mastiin Raya dan Mondi emang punya hubungan atau enggak.
Semuanya kumpul teman-teman.
Kumpul dong, gue punya pengumuman penting.
Ayo semuanya sini. Buruan.
Buruan, buruan, buruan, buruan.
Kok dikit banget sih?
Mana teman-teman yang lain?
Ada di dalam banyak di dalam.
Oh yaudah yaudah, nanti kasih tahu juga ya.
Jadi gue mau undang kalian semua ke acara birthday party-nya Boy.
Tapi kalian harus kasih nomor telepon kalian ke Olin ya.
Karena undangannya virtual.
Coba tak kasih lihat undangannya.

Dong tentunya, ini undangannya aja udah.
undangannya aja udah mewah banget gimana acaranya
Jadi kalian semua harus banget wajib untuk datang birthday party-nya Boy.
Mana mungkin kita lewatin partinya Sultan, ya gak?
Dan gue jamin partinya gak akan ngebosenin.
Jangan lupa ya, nanti malam di Canvas Cafe.
Buruan kasih nomornya ke Olin.
Go, let's go satu-satu ya. Satu-satu.
Satu-satu ya. Siapa duluan? Kamu yang duluan ya.
Sekarang kamu coba, kamu belum kan tadi kasih nomor?
Siapa lagi? Kamu terakhir yang belum.
Jadi udah semuanya, tapi jangan lupa kasih tahu teman-teman yang lainnya ya.
Jangan lupa juga buat datang.
Kasih tahu. Udah? Udah.
Let's go, let's go.
Kenapa sih lu?
Pas banget kalian ada di sini.
Tata, kasih lihat acara birthday party-nya Boy, undangannya.
Bagus, jelas bagus.
Jadi jangan lupa kalian kasih nomor kalian ke Olin.
Biar Olin kirim langsung undangannya ke kalian, oke?
Kenapa jadi lu yang ngebagi ini?
Jadi jelas gue yang bagiin lah.
Sebelum janur kuning melengkung.
Jangan terlalu.
Boy gak pernah tuh ngebahas soal party birthday-nya dia ke kita.
Pernah nggak ngebahas ini?
Enggak pernah.
Lagian gue juga udah izin kok sama Om Herman.
Dia yang nyuruh gue ngurusin ini.
ya lebih kalau kalian nggak mau dateng
Juga gak usah dateng gak apa-apa.
Gary sama Ian kan sahabat deketnya Boy.
Pasti Boy merasa kesepian deh.
Kalau mereka nggak.
Aduh, ya udah, ya udah, udah.
Kalian berdua tolong pastiin dateng ya.
Gue gak mau jodoh gue sedih kalau sahabat-sahabatnya nggak ada. Oke? Gary nanti datang kan?
nanti dateng kan
Gue datang kok.
Tapi bukan karena lu.
Diundang atau tidaknya gua.
Gue akan hadir sebagai sahabatnya Boy.
gary mau pergi
Jangan sampai maag gue kambuh lagi deh.
Gara-gara tadi gue bangun telat.
gue jadi nggak sempet saran
Orang gue emang di sini.
Gua udah duduk di sini dari tadi.
Bahkan bubur gue udah tinggal setengah.
Lu aja baru duduk.
Aduh, udah deh ngaku aja.
Lo tadi ngeliat kan gue mau belok ke sini.
Biar gue kira lo dari sini duluan dibanding gue.
Udah deh, ngaku aja.
Lo ke sini pengen ketemu lagi kan sama gue?
Pengen ngeliat gue kan.
Jelas-jelas gue udah nyampe duluan.
Sini gendut, gendut, gendut ya. Gendut.
Mobil lo aja parkir di belakang motor gua.
Artinya motor gue sampai terlebih dahulu.
Kenapa sih gue harus ketemu sama dia lagi?
Dia lagi, dia lagi, dia mau.
Ini buburnya, Mbak. Oh iya, makasih ya, Bang.
Pesenan aja ngikutin.
trus komen ke rumah
nih gue berkeli
Ganggu gue mau makan, nafsu makan gue jadi keganggu tau gak sih gara-gara lo.
Gue mau sarapan dengan tenang.
Di rumah lu gak masak berhari-hari ya?
Makan lu lahap banget kalau nggak dikejar-kejar tau gak?
Emang iya gue lagi dikejar-kejar sama manusia ngeselin yang ada di depan muka gue.
Puas lo.
Yaudah sekarang lo gak usah ngoceh lagi karena lo bikin nafsu makan gue jadi hilang.
Siapa juga yang lagi ngelirik lo?
Mau lagi makan.
Cewek zaman sekarang.
Agresif-agresif banget sih.
Makan bubur aja diikut.
Tin.